Mobil listrik merangsek ke deretan 20 mobil terlaris di Indonesia pada September lalu. Ini
Menurut data Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia atau Gaikindo. Wuling.
Air EV dengan harga jual 238 juta hingga 311 juta rupiah. Data Gaikindo menyebutkan,
Pada September 2022, mobil ini terjual 1.877 unit. Pihak Wuling Motors mengatakan sejak diluncurkan.
Agustus lalu hingga akhir Oktober, REV telah terjual lebih dari 2.700 unit dan berkontribusi
Air EV merupakan yang pertama di Indonesia. Jadi ini mobil global yang pertama kali diluncurkan di
Indonesia waktu ajang GIIAS.
Kemarin. Nah, itu sudah diluncurkan secara nasional dan kita juga sekarang lagi giat untuk
Mempromosikannya atau memperkenalkannya kepada kota-kota sekitarnya di Indonesia. Sementara Hyundai.
Terus menambah jenis mobil listriknya. Ada empat tipe yakni Kona, Ioniq Electric, dan Ioniq 5.
Seharga 700 sampai 800 juta rupiah. Ada juga Genesis G80, jenis sedan seharga 1,5 miliar rupiah yang
Para delegasi KTT G20 di Bali. Penjualan mobil listrik Hyundai tercatat meningkat. Pada 2020.
Dari 1.000 unit mobil listrik. 942 unit di antaranya adalah tipe Ioniq 5 yang baru diluncurkan April.
Lalu. Head of Marketing Hyundai Motors Astrid Ariani mengatakan pembeli harus memesan dan menunggu untuk
Memiliki Ioniq 5. Saat ini sudah 4.000 pemesanan yang masuk daftar tunggu. Ioniq 5 sendiri memang.
Saat ini bisa dibilang fenomenal sekali ya, untuk waktu tunggunya so far mencapai 12 hingga
15 bulan tergantung dari beberapa tipe maupun warna. Jadi PR penting dari kami adalah justru bukan target.
Tapi bagaimana kami bisa dengan segera memenuhi demand konsumen di Indonesia ini.
Kedua perusahaan otomotif ini mengatakan penjualan meningkat karena sudah banyak edukasi tentang.
Berbagai kelebihan mobil listrik, ditambah dengan dukungan infrastruktur pengisian daya listrik yang
Memadai. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.